Di sini. Dulu saya sering ketemu Junaidi sama Dewi.
Junedi itu orang yang ngajak Saeb.
Terus ngelatih Saeb jadi copet.
Saeb itu orang yang ngajak aku.
Sama ngelatih aku.
Habis itu terus ada.
Dulu kamu bilangnya jadi apa aja mau.
Dulu saya bilang kan apa aja mau.
Tapi jangan jadi office boy.
Bukannya malu atau apa.
Aku bercanda tahu.
Jadi yang benar apa?
Biar kamu tahu langsung aja dari HRD.
Kalau soal itu, ngapain kita ketemu?
Kamu gak suka ketemu aku?
Tadi bilangnya mau ngasih tahu soal panggilan kerja buat saya.
Kan aku udah kasih tahu.
Kamu harus datang jam berapa?
Kalau soal itu kan bisa lewat telepon.
Oh, berarti benar.
Kamu gak suka ketemu aku?
Tadi saya ditelepon Ubed.
Dia minta bantuan dari kita.
Uang buat bikin SIM.
Kalau udah gajian.
Jadi, kamu tetap mau berhenti jadi copet?
Biarpun kamu belum tahu nanti mau apa.
Mau jadi apa?
Mau kerja apa. Iya.
Aku boleh ikut?
Aku juga mau berhenti jadi pencuri.
Walaupun aku belum tahu nanti mau apa.
Mau jadi apa?
Mau kerja apa.
Tapi aku setuju sama pemikiran kamu soal nilai.
Aku boleh ikut?

Kamu gak usah pinjam uang ke Lukman.
Ini aku ada uang.
Bisa kamu pakai buat bikin SIM.
Kamu punya uang dari mana?
Perhiasan hadiah dari aku.
Itu kan hadiah.
Kalau kamu punya SIM.
Kamu bisa jadi supir.
Kamu bisa cari uang.
kamu bakal beliin lagi aku perhiasan
aku percaya aku perhiasan
aku percaya aku perhiasan
Saya sering ketemu Junaidi sama Dewi.
Terus ngelatih Saeb jadi copet.
Orang yang ngajak aku.
Sama ngelatih aku.
Terus ada Dewi.
Saeb justru makin serius jadi copet.
Dia udah dua kali masuk penjara.
Gara gara jadi copet.
Kak Ubed pernah masuk penjara?
Aku juga gak mau.
Makanya kamu harus keluar dari saya.
Kak Ubed sendiri kenapa waktu itu sempat mau gabung lagi?

memang pintar mempengaruhi orang
Gara ketemu Saeb lagi.
Memang pintar mempengaruhi orang.
Junaidi.
Jualan kerudung online kamu udah hampir siap.
Foto-foto sama tampilan halamannya udah jadi.
Aku boleh lihat?
Ya boleh atuh.
Ya ketemuan lah.
Nanti sore pulang kerja Dewi sama saya ketemuan lagi.
Terus ketemuan sama kamu.
Kalau gitu saya kasih tahu yang lain.
Putri sama Arman.
Junaidi sama Dewi nanti sore gabung sama kita.
Berarti kita berenam.
Temen kamu siapa namanya?
Gak bisa dihubungi.
Jatuh ke lubang WC.
Kok bisa masuk lubang WC?
Saya buru-buru mau pipis.
Waktu nurunin celana sambil mau jongkok.
HP yang saya sakuin jatuh.
Terus masuk lubang WC.
Masih bisa dibetulin nggak?
Tapi kayaknya ke orang lain aja.
Kita susulin ke rumahnya aja.
Kak Ubed temenin.
Kenapa kamu jadi begini?
Biar orang lain gak ada yang nyangka.
Kalau kamu jadi copet.
Aku udah gak jadi copet lagi.
Sejak hari ini.
Kalau masih nyopet.
Malu sama kerudung yang aku pakai.
Kamu pakai kerudung gara gara apa?
Tadinya aku iseng-iseng.
Nyobain pakai kerudung sepupu aku.
Terus aku ngaca.
Aku ngerasa lebih cantik kalau pakai kerudung.
Ya nggak sih?
Kamu masih jadi copet?
Kalau gitu kita beda arah.
Sini, atau saya habisin.
Kamu.
mana surat rumah
kamu paksa sama teteh
Kamu dicari Kang Momon.
kamu bisa omongnya ya dafternya
Itu buat apa?
Akang perlu uang, gua akang jual.
Yang nyuri perhiasan Teteh sebelumnya pasti Kang Momon juga.
Pasti, Teh. Dia barusan ngejar Deden.
Sama temennya udah sempet nangkep Deden.
Maksa minta surat rumah.
Untung Deden bisa kabur.
Sekarang Teteh minta bantuan Mang Jum biar Teteh ada yang ngelindungin.
Kalau jualan online-nya udah jalan, saya yakin penjualan kerudung kamu meningkat.
Kenapa nggak sayur sop aja?
Kakak, kalau bikin sayur sop mahal, kan harus pakai daging.
Adek, sayur sop itu gak harus pakai daging tahu.
Pakai ceker ayam juga bisa.
Mah, kalau ceker ayam mahal gak?
Soalnya saya jalan kaki.
Soalnya kalau pakai angkot takut jadi lebih lama.
Udah mah macet, jalannya juga muter.